Usus goreng ternyata secantik ini.
Putri cantik banget pakai gaun itu.
aku lewat banjir
Akhirnya ya nggak jadi hujan.
Semuanya bisa dateng deh.
Kalau udah gak ada hujan.
Pangeran kan belum datang.
Jadi party-nya belum boleh mulai.
Berarti kalau misalnya pangeran gak datang, gak jadi birthday dong.
Iya, pokoknya kalau pangeran belum datang.
Party-nya nggak akan mulai.
Kalau kalian party-nya mau cepet mulai.
Kalian harus cari cara gimana supaya pangeran cepet datang.
Aduh, males banget datang ke acaranya Mel.
Malah pakai baju girly gini lagi.
Cantik aja malam ini.
Malah godain Citra.
Lo sadar gak?
Vanya di belakang dari tadi merhatiin lu.
Di saat lu malah merhatiin si Citra.
Peka dong jadi cowok.
Siapa dia harus jelas sama gue.
Gak ada yang bisa ngatur-ngatur hidup gue.
Gue seneng liat lu bisa ketawa lepas kayak gitu, Mel.
Lo sendiri malah liatin si Mel, pangeran nih genting-genting.
Ya udah telepon ayo.
Ya keluarin lah handphone lu. Ayo.
Udah gue telepon gak aktif.
karna ga ada yang ngerti
Itu. Anak ibu cantik sekali.
Ibu titip Putri ya.
Kalian harus jagain.
Ibu yang paling berharga.
Gue ke Pesta Mel naik apa ya?
Mau ditaruh di mana muka gue?
Bareng sama kita aja berangkatnya.
Dia bareng sama kita berangkatnya?
Kalau pangeran mau nebeng gue sih gak apa-apa.
Gak usah usus goreng.
Gue mendingan naik.
Udah deh, bukan waktunya gengsi sekarang.
Gak usah gue. Ayo. Gue kan bisa.
Sampai gue jatuh, awas ya. Ayo.
Tuh kan, mengancam lagi.
Gue gak salah ngajakin Putri ke pestanya Mel.

Dia pikir dia udah berhasil ngajak usus goreng ke pestanya Mel.

Penyesalan datangnya belakangan.
Karena sekarang gue gak akan biarin lo deketin Putri.
Sampai di pestanya Mel.
Gue gak bakal biarin lo berduaan terus sama usus goreng.
Gue bakalan jadi nyamuk pengganggu terbesar buat lo berdua.
Kalian tuh bisa gak sih?
Fokus aja, kita mau ke ulang tahunnya Mel sekarang.
Gara gara suara hati mereka.
Jadi gue yang keceplosan.
Nanti mau ngapain di sana.
Kita pikirin dari sekarang.
Biar nggak garing.
Kan kalau nggak asik nggak seru, ya kan?
aku mau nerang